Kayaknya aku bakal serahin nama anak ini ke Nino aja deh, Ma.
Biar dia aja yang pilihin.
Loh, kok kamu turun?
Ya pengen jagain kamu aja.
Sampai depan kelas pengen ngeliatin kamu.
Udah gak usah protes ya.
Mas, nanti kamu telat loh.
Gak usah protes.
Yang penting kamu aman.
Ini mumpung ada Kak Rafael.
Mendingan aku sama Kak Rafael aja.
Biar kamu bisa kerja, Mas, ya.
Bapak mau minta tolong apa ya?
Tolong jagain dia sampai kelas dengan selamat.
Lari-lari atau lompat-lompat.
saya langsung berangkat ya
makasih banyak ya
Suami lu perhatian banget sih, Din.
Ngeliat kalian berdua.
Yaudah ya, Mas.
Sampai kamu bisa ada di sini.
Apa mama juga masih gagal menjaga
mama kan tahu
Ya halo Pak, ada apa, Pak?
Ini saya on the way kantor. Kamu siapkan semua dokumen dan kerjaan saya di meja kerja saya ya.
Setelah itu, kalau kamu sudah selesai dengan tugas kamu, kamu langsung jemput Rena ke sekolah ya. Pastikan semuanya aman.
Pak Nino, kita sekarang sudah sampai. Saya turunin kursi roda Bapak dulu ya.
Usah. Saya nggak mau Rena.
Nanti ngeliat saya dengan kursi roda. Saya jalan aja.
Tapi Bapak memang sudah bisa jalan?
yaudah yaudah saya bantu saya bantu
udah gak apa apa gak apa pak
Biarin saya coba jalan sendiri ya.
Pak, Pak, saya mohon Pak, udah jangan maksain pakai kursi roda aja ya, Pak.
Tapi saya nggak mau kalau.
ren nang liat kondisi saya seperti ini
boleh kamu ketemu dengan ren
Tapi kan Bapak yang mau ketemu sama Reina, Pak.
Saya nggak mau kalau Rena.
Merasa kasihan dengan saya.
Minta tolong sama kamu untuk.
Saya cuma ingin mendengar suaranya Rena.
Yaudah Pak, biar saya yang rekam pakai HP saya.
Bapak saya bantu untuk masuk mobil ya, Pak.
Semakin hari dia semakin merasa tertekan.
Hingga bersikap seperti ini.
Aku harus gimana ya Allah?
Kamu udah siapin nama?
Untuk bayi kamu nanti.
Sekarang kita nggak tahu.
Bayi kamu itu nanti laki-laki atau perempuan?
Kamu siapin dua nama aja sekalian.
Ini kan anak pertama.
Kayaknya aku bakal serahin.
Nama anak ini ke Nino aja.
Deh, Ma.
Biar dia aja yang pilihin.
Tapi kalau kamu udah nyiapin sendiri kan gak apa-apa.
Enggak usah, Nino aja.
Ya.
Tahu yang terbaik.
Ma.
Pasti.
Yang dikasih sama Nino.
Jangan bersikap seperti ini.
Mama bener-bener gak sanggup.
Ngeliat kamu begini.
Dia bisa kembali aktif.
Lagi mengurus coffee shop ini.
Karena saya kemarin ini izin hampir satu bulan.
Nggak kerja di sini.
Ya, nggak apa-apa, Pak Surya.
Kan Pak Surya sedang banyak masalah keluarga.
Pak Surya harus sabar dan kuat ya.
Saya juga turut prihatin.
Dengan apa yang terjadi.
Sama Elsa dan Bu Sarah.
Terima kasih, Pak.
Insya Allah saya kuat, Pak. Oh iya.
Kalau gitu saya cek kitchen dulu ya.
Makasih ya, Pak.
Mama sehat, Ma?
Iya, alhamdulillah aku sehat.
Elsa kenapa, Ma?
Keadaannya kurang baik, Pak.
Semenjak kunjungan Nino waktu itu ke sini.
Nino waktu itu ke sini.
Kalau dia udah tahu.
Rena adalah anak kandungnya.
Dia dengar dari Andin dan Al.
Mereka sendiri yang ngomong sama Nino.
tapi udah kemana dia